Saya minta dites ulang.
Dengan peralatan yang paling canggih.
Maaf Pak Andika.
Peralatan MRI rusak itu sangat kecil sekali, Pak.
Kalau Bapak memang mengidap penyakit kanker otak, Pak.
Turki, Sam, Turki.
Yang ngerti aku gak usah norak kayak gitu kali.
Ya udah sih gak apa-apa.
Ini kan pertama kalinya gue keluar negeri.
mending sekarang kita foto foto
Loh, sekarang nomornya nggak aktif.
Awas aja ya, kalau nanti nomornya aktif dan dia nelfon gue.
Gue bakal jutekin dia.
Besok hari ulang tahun gue.

maksudnya e efendi itu ada
gak lupa ya meradaya
Pasti ini ada kesalahan dokter.
Saya minta dites ulang.
Dengan peralatan yang paling canggih.
Peralatan MRI rusak itu sangat kecil sekali, Pak.
Kalau Bapak memang mengidap penyakit kanker otak, Pak.
Sulam. Dengan peralatan yang paling
Yang paling
Di situ dinyatakan kalau Bapak memang mengidap penyakit kanker otak, Pak.
Dokter jangan berani-berani bohongin saya.
Saya nggak mungkin kena kanker otak, dokter. Ini nggak mungkin.
Ini memang sangat berat sekali untuk Pak Andika.
Di sini dinyatakan kalau Bapak sudah menderita kanker stadium 3.
Kemungkinan untuk sembuh bisa saja terjadi.
Kalau Bapak mau mengikuti.
Program pengobatan kanker dari kami.
Gak mungkin, Dok.
Kenapa Samuel tidak masuk?
Nah, itu dia yang.
Tidak ada surat.
Itu namanya tidak izin.
Sudah mau ujian malah pakai bolos segala.
Sampaikan sama Samuel.
Besok suruh masuk.
Kalau guru lagi ngomong itu.
Jangan malah garuk-garuk.
Masukkan buku kalian.
Konsernya guys, pecah abis dan pastinya seru abis pokoknya.
Jadi buat kalian semua yang gak sempat datang ke sini untuk menyaksikan konser live mereka.
Jangan sedih, karena ada gue di sini, gue akan kasih liputan gue selengkap-lengkapnya kepada kalian.
Agar kalian bisa merasakan keseruan konser yang ada di sini.
So, see you di konser-konser besar berikutnya.
Roman Arbani masih melaporkan dari Istanbul, Turki.
Alhamdulillah lancar ya. Yoi.
Kapan penerbangan kita ke Rumania?
Jam lagi lah.
Oh iya, sambil nunggu 4 jam.
Mending kita ke dalam Hagia Sophia aja jalan-jalan, ya nggak?
Boleh, tapi dari situ lo temenin gue cari hadiah untuk Wulan.
Boleh, tapi dari situ ada syaratnya.